Hampir seluruh aktivitas manusia menghasilkan jejak karbon berupa emisi yang menyebabkan polusi.
Seperti diet kalori untuk membatasi kelebihan konsumsi makanan yang dapat berakibat buruk bagi kesehatan.
Anda juga dapat melakukan diet emisi untuk mengurangi polusi dan mencegah percepatan perubahan iklim.
Kalkulator karbon membantu menghitung jejak karbon agar aktivitas Anda lebih ramah lingkungan.
Di tengah hiruk-pikuk kemacetan dan kepadatan ibu kota, Setiawan, seorang karyawan swasta di Jakarta, memilih bersepeda ke kantor.
Efisiensi waktu menjadi alasan utama dibalik keputusannya bersepeda selama hampir 6 tahun.
Sebenarnya untuk efisiensi waktu sih, karena saya kalau ke kantor berjalan kaki itu memakan waktu sekitar 20 sampai
Kalau pakai sepeda saya bisa 10 menit.
Kalau pakai mobil, saya bisa 40 menit plus tidak kebagian lahan parkir di kantor.
Tanpa disadari, pengurangan jejak karbon yang dilakukan Setiawan berdampak positif bagi lingkungan.
Jika ia tidak menggunakan kendaraan berbahan bakar bensin atau solar sejauh 10.000 km saja selama setahun,
Setara dengan menanam sekitar 3 pohon kenanga yang mampu menyerap karbon dioksida penyebab polusi udara dari kendaraan bermotor sampai dengan 0,75 ton per tahunnya.
Sementara itu, penanganan polusi udara di Jakarta tidak akan efektif jika penggunaan kendaraan bermotor tiap tahun masih terus meningkat.
Akibatnya kualitas udara buruk pun sulit dihindari.
Kalau di DKI Jakarta berarti kan setiap tahun itu kurang lebih 350 sampai 400 ribu mobil.
Baru yang masuk ke jalanan gitu.
Untuk sepeda motor 1,1 sampai 1,3 juta unit sepeda motor.
Gambarannya untuk di DKI Jakarta, setiap hari itu ada 19.165 ton polutan yang dikeluarkan dari kendaraan bermotor.
Namun mengurangi jejak karbon tidak hanya dengan bersepeda.
Apalagi kualitas udara Jakarta yang tergolong tidak.
Sehat dan infrastruktur yang belum memadai.
Dengan menggunakan kalkulator karbon, Anda dapat mengetahui dan mengurangi jenis-jenis aktivitas penghasil emisi.
Kalkulator karbon dapat Anda unduh gratis melalui aplikasi telepon pintar dan berbagai situs penyedia layanan.
Salah satunya terdapat pada situs www.iesr.co.id yang menyediakan layanan kalkulator karbon dalam bahasa Indonesia.
Anda hanya perlu mendaftarkan diri dan melakukan penghitungan.
Emisi dari berbagai aktivitas yang menggunakan listrik atau kendaraan berbahan bakar fosil.
Selanjutnya, membuat komitmen pribadi untuk mengurangi jejak karbon Anda.
Jika di Jakarta saja dengan populasi lebih dari 10 juta jiwa mau berkomitmen mengurangi emisi,
Impian menghirup udara bersih bagi seluruh warga ibu kota dapat segera terwujud.
Dengan berkomitmen untuk mengurangi jejak karbon saja, Anda sebenarnya sudah berkontribusi langsung untuk mengurangi polusi.
Dan mencegah percepatan perubahan iklim.
Mulailah untuk mengubah gaya hidup Anda menjadi lebih ramah lingkungan.